Di antara gedung-gedung yang menjulang dan hiruk-pikuk aktivitas ibu kota,
Tersembunyi berbagai sajian kuliner yang beragam.
Letaknya yang di pelosok kota dan hidangannya yang lezat.
Layak membuat beberapa tempat berikut ini disebut sebagai hidden gem.
Sebagian di antaranya bahkan tidak buka dalam waktu lama.
Karena hidangannya cepat ludes.
Pertama kita akan coba warung bakso di kawasan Palmerah, Jakarta Barat.
Terletak di dalam gang, tempat ini terlihat seperti warung bakso pada umumnya.
Namun pengunjung rela antri berlama-lama.
Demi menyantap bakso berporsi jumbo di sini.
Bakso Akim. Sekilas nampak biasa saja seperti bakso-bakso lainnya, tapi porsinya yang besar dan juga satu hal yang menarik, yaitu bawang gorengnya yang begitu berlimpah. Nah, bagi Anda pecinta bawang goreng, Bakso Akim menjadi salah satu tempat makan yang cocok buat kalian.
Warung bakso yang sudah buka sejak 1962 ini.
Kini dikelola oleh generasi ketiga.
Selama puluhan tahun bukan cuma cita rasa yang mereka jaga.
Tetapi juga kedekatan pengelola dengan pengunjung.
Ya emang dari zaman dulu kali ya, dari zamannya engkong.
Iya, ya kita cuma generasi dong penerus-penerus aja.
Kalau boleh tahu.
Udah berapa tahun kau?
62. 62. Oke. Mungkin bisa jelasin lagi yang bikin yang dipertahanin dari rasa si bakso Agung itu apa?
Mungkin kaldu sapinya kah atau?
Ya, seperti itu emang kaldu.
Ada kalau sapi harus kita jaga, benar-benar kita jaga.
Bakso Akim hanya buka selama 3 jam, mulai 10 pagi sampai pukul 1 siang.
Dalam waktu singkat, lebih dari 300 mangkok ludes dibeli pengunjung.
Satu porsi bakso akim dihargai.

Ini dia hidden gem berikutnya, nasi uduk Bu Sidar.
Nasi uduk di kawasan Palmerah, Jakarta Barat ini sudah ada sejak tahun 2000.
Setiap hari di sini menyediakan lauk atau pelengkap yang berbeda.
Terdapat 5 jenis lauk yang bisa dipilih.
Dalam 3 jam, 200 porsi nasi uduk selalu habis.
Untuk udang goreng tepungnya juga enak sekali, gurih.
Dan udangnya itu spicy-nya pas banget.
Yang dia kremes-kremesnya tuh seneng banget.
Untuk satu porsi nasi uduk dengan bihun goreng, tempe orak-arik, dan telur balado,
Sementara pelengkap lainnya seperti ayam goreng, empal,
Aneka olahan semur dan gorengan dijual mulai dari Rp2.000 sampai Rp24.000.
Hidden gem yang satu ini buka pada Senin sampai Jumat mulai pukul 1 siang.
Nah, yang terakhir saya akan mencoba makanan khas Tionghoa, yakni nasi Hainan.
Yang berada di kawasan ruko di wilayah Jakarta Selatan.
Nasi Hainan populer di negara-negara Asia Tenggara seperti Malaysia, Singapura, Thailand, juga Indonesia.
Hainan sendiri adalah nama salah satu suku di Tiongkok.
Proses memasak yang cukup lama menghasilkan cita rasa kaldu ayam yang menjadi ciri khas nasi ayam Hainan.
Untuk nasi hainan sendiri, dia untuk rasanya sendiri ya.
Dia cenderung ke gurih dan aromatik untuk aromanya.
Kita pakainya dari jahe, daun bawang, sama dari minyak wijen sendiri.
Salah satu kreasi andalan yang menjadi favorit di rumah makan ini adalah roasted chicken rice.
Cita rasa wijen yang kental dan gurih menjadi salah satu ciri khas hidangan ini.
Nah, saya mau coba memasak sendiri nih nasi Hainan pesanan saya.
Dalam sehari rumah makan ini mampu menjual 300 porsi nasi Hainan.
Harga satu porsi roasted chicken rice ukuran sedang Rp38.000, sedangkan ukuran besar Rp45.000.
Tempat ini buka setiap hari mulai pukul 8 pagi hingga 10 malam.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.